Sumber mata pencarian mereka, penghasilan mereka, semua di tangan kamu loh.
Kamu bayangin berapa banyak orang yang tergantung sama kamu, puluhan.
Belum yang di Jakarta, juga di workshop ini.
Pokoknya Mama minta setelah ini kamu benar-benar fokus, kamu harus lebih bertanggung jawab.
Supaya kamu bisa memberikan kehidupan yang baik kepada mereka semua yang tergantung.
Jadi gini loh, Pak Riza.
Masalahnya tuh saya tuh.
Saya tuh belum siap buat cerita ke orang-orang.
Apalagi saya belum.
Curhat sama Kiki. Terus sama.
Kamu punya ide nggak untuk bantu saya?
Untuk cari pacar bohongan.
Yang mengerti masalah saya.
Karena biasanya itu perempuan ngerti.
Kalau saya jujur, saya nggak ngerti.
Jadi tadi Pak Riza bukan nembak gue toh. Pa. Ya sayang.
Tidur nyenyak gak ya? Kan papa nggak nemenin mama. Nah, emangnya selama ini mama nggak pernah tidur.
Kan papa kemarin.
Ke kamar mandi. Kalau mama anterin aku ke sekolah, mama tiba-tiba.
Gak mau mama nangis.
Kita jangan sampai buat mama nangis ya.
Tapi aku juga pernah bikin mama nangis.
Waktu Tante Frozen bilang.
Aku dibuang mama ke panti.
Ada aja kelakuan kamu, Sa.
Papa belum pulang.
Sampai mama jadi rabbit.
Buat temenin aku.
Kasian mama.

Untuk bisa menepati janji-janji papa ke mama ya.
Kalau boleh aku ikut bicara.
Tapi memang hari itu.
Menjadi hari tergelap.
Bagi seluruh anggota keluarga.
Aku yang udah duluan di New York.
Itu udah sempat.
Kita janjian mau ketemu di sana, Mas.
Dan aku pun juga bingung di sana.
Dan gak tahu harus ngapain.
Bu Rosa pun juga saat itu.
Hatinya sangat hancur sekali, Pak.
Terus kita semua terpuruk, Pak.
Bu Andin mencoba buat tegar.
Padahal hatinya sendiri juga hancur, Pak.
Juni. Sekarang tanggal 10, beda bulan. Rena.
Tahun tanggal 23 September.
Sekarang tanggal dan bulan apa ya?
Sekarang udah masuk September.
Sebentar lagi dong ya.
Kasih apa ya?
Dulu kalau Andin ulang tahun.
Saya suka kasih apa ya?
Askara dan Rena sudah tidur di kamarnya masing-masing.
Aku benar-benar minta maaf, Ma.
Rasanya aku gagal untuk pertahanin.
Apa yang menjadi peninggalan papa.
Tadi nggak seharusnya mama emosi kayak gitu ke kamu.
Mama tuh panik.
Mama juga sedih.
Sedih sekali lihat.
Udahlah, no.
Kamu harus bangkit.
Kamu harus kuat.
Karena banyak sekali orang yang tergantung ke kamu, Noh.
Sumber mata pencarian mereka.
Semua di tangan kamu, Noh.
Kamu bayangin berapa banyak orang yang tergantung sama kamu.
Belum yang di Jakarta.
Juga di workshop ini.
Pokoknya mama minta.
Setelah ini kamu benar-benar fokus.
Kamu harus lebih bertanggung jawab.
Supaya kamu bisa memberikan kehidupan yang baik.
Kepada mereka semua yang tergantung sama kamu.
Sejak kamu cerai itu kamu gak fokus.
kamu harus lebih bertanggung jawab
Kamu sibuk kejar-kejar Rena.
Urusan cerai kamu.
Mama mohon, Mama yakin pasti Allah akan kasih jalan loh.
Kalau kita berusaha, kita mau.
Dan Mama akan selalu doain kamu.
Kenapa? Bisa sini sama papa.
Meskipun saya tahu.
Rena bukan anak kandung saya.
Dan sekarang pun saya nggak akan membeda-bedakan.